Saudara, warga Muslim Jemaah Masjid Al-Jihad Ulu Siau membuka dapur umum dan menyalurkan makanan kepada pengungsi Gunung Api Ruang.
Yang dievakuasi dari Pulau Tagulandang ke Pulau Siau.
Dapur umum didirikan di halaman Masjid Al-Jihad Ulu Siau.
Warga bergotong royong memasak makanan yang kemudian dikemas menjadi paket nasi kotakan.
Oleh pihak masjid, makanan ini dibawa ke sejumlah titik pengungsian warga dari Pulau Tagulandang.
Selain dibagikan ke lokasi pengungsian, makanan juga dibagikan ke rumah penduduk yang juga menampung warga korban erupsi Gunung Api Ruang.
Atas rasa kemanusiaan kita sebagai makhluk hidup ciptaan Tuhan untuk saling berbagi.
Umum ini agar supaya kita dapat membantu dan juga meringankan beban saudara-saudara kita, masyarakat pengungsian yang ada di Siau.